Pada Rabu 5 Juli, hari pertama uji coba layanan bus Transjakarta.
Dengan trayek Terminal Kalideres Bandara Soekarno-Hatta.
Penjabat Gubernur DKI Heru Budi Hartono.
Ikut menjajal bersama sejumlah pejabat Pemprov dan tamu-tamu undangan.
Berangkat dari Terminal Kalideres sekitar pukul 7.30. Misalnya, dari Bekasi Timur, orang dapat
Bus melaju dengan kecepatan 20 sampai 30 km per jam.
Ada 20 titik pemberhentian di sepanjang jalur.
Dan perjalanan memakan waktu 43 menit.
Secara umum baik gitu ya, cuman kita masih belum tahu apakah di jalan nanti sehari-hari seperti apa.
Kita harus belajar terus. Tapi akan sangat menolong lah.
Sebenarnya kalau untuk bagi kami untuk teman disabilitas.
Sebenarnya sih udah mulai sedikit nyaman ya, maksudnya bukannya.
Maksudnya sudah mulai ada nyamannya tuh udah meningkat.
Karena dari rumah kita sudah dijemput dengan Trans.
jadi kita tidak akan takut
Bus Transjakarta yang digunakan adalah tipe low deck.
Yaitu bus dengan lantai penumpang yang rendah.
Jenis bus ini diharapkan memudahkan mobilitas penumpang lanjut usia.
Dan penyandang disabilitas.
Nantinya, bus beroperasi dalam dua tahap.
Yaitu pagi pada pukul 6 sampai 9 dan sore hingga malam hari pada pukul 18 hingga 21.
Selama masa uji coba ini, Transjakarta tidak memungut tarif.
Meski begitu, penumpang harus tetap melakukan.
Tap in dan tap out di dalam bus dengan kartu uang elektronik.
Jadi satu hari bisa mengangkut 2.000.
Dan ini kalau saya lihat dari titik-titik awal.
Dari Kalideres sampai ke bandara.
Memang bangkitan manusia, bangkitan untuk menggunakan transportasi cukup tinggi.
Tentunya nanti kami Transjakarta dan Dinas Perhubungan akan membenah diri.
Supaya bisa tetap melayani.
Ini pasti tumbuh terus.
Dan. Di dalam bus tersedia 39 kursi dan 26 handgrip untuk penumpang yang berdiri.
Sekali jalan, bus dapat mengangkut 65 orang.
Heru berharap penumpang pada masa uji coba mengisi kuesioner.
Yang akan menjadi umpan balik bagi Pemprov dan PT Transportasi Jakarta.
Raffis Arinugraha, Aryo Asmoro, Jakarta.